Pasca Lebaran, stasiun Pasar Senen masih dipenuhi pemudik.
Sebanyak 23.875 penumpang akan berangkat dari Stasiun Pasar Senen pada hari Jumat ini.
Jumat pagi, para pemudik terlihat masih memadati stasiun Pasar Senen dengan membawa banyak barang bawaan.
Tercatat hampir 42 ribu pemudik berangkat dari Jakarta menggunakan kereta api dari Stasiun Gambir dan Stasiun Pasar Senen.

Kereta api jarak jauh akan diberangkatkan dari Stasiun Pasar Senen untuk mengangkut pemudik ke kampung halamannya. Kini kita pantau arus mudik sekaligus arus balik yang terjadi di Stasiun Pasar Senen Jakarta.